Kamu tuh ketinggalan pesta ya?
Kok kamu diem aja sih, tak ajak ngomong?
Malah dikacangin, ngeselin banget.
Nanti kamu tuh tak bawa ke pos.
Sama anak buahku baru tahu rasa.
Terus kamu tuh digelitikin.
Mau ngejawab apa mau dicelitikin?
Ali tolong tungguin dulu Rafa.
Mami ada perlu sebentar, Nani.
Mami balik lagi ya.
Sebentar ya, Wi. Iya.
Hai Bu Messi, Bu Messi.
Tahu nggak Ibu Ranti?
Saya ini datang ke sini mau komplain sama Ibu Ranti.
Masalahnya itu gara-gara anak Ibu Ranti bernama Rafa.
Sudah menghancurkan acara pesta ulang tahunnya Zara.
Yang hilang langsung tanpa jejak, tidak berkesan.
Saya juga ke sini mau ngomong.
Ini semua fatal diakibatkan oleh siapa?
Oleh Pak RT.
Tuh kan Pak Rete.
Melengos.
Saya kan maunya acara pesta ulang tahun meriah.
Cuma pakai badut ya badut biasa.
Nggak usah pakai hantu badut hantu badutan segala.
Ini jadinya berantakan, anak-anak pada takut deh.
Hantu badut itu bukan kelompok saya.
Tadi kan saya bareng sama Pak RT.
Saya yakin Rafa sebenarnya nggak ada maksud untuk ngancurin pesta ulang tahunnya Zara.
Tapi saya ini susah untuk.
Saya emang gak pernah akur.
Ngapain saya masih di sini?
Ya pergi aja.
Eh, pergi aja.
Kok dia nanya?
Kayaknya Bu Messi bahagia banget ya.
Ih, si Pak Rete.
Itu mah namanya esmose.
Tapi kalau menurut saya mah wajar, Pak Rete.
Kalau Bu Messi teh marahnya sampai kayak gitu.
Yang namanya nyiapin pesta ulang tahun buat anak itu kan susah.
Tiba-tiba pestanya hancur gitu aja.
Ada hantu badut beneran.
Kalau soal itu.
Nanti akan saya selidikin, Bu.
Rekan-rekan saya.
Sesama jasa pertunjukan badut.
Iya, Pak Rete.
Saya sudah capek.
Kebetulan saya juga ada casting di RCTI.
Wah, Pak Rete mau jadi artis.
Perannya apa, Pak Rete?
Saya mah castingnya stripping.
Oh, jadi nggak pernah dapet atuh.
Itu rumah saya, Pak RT.
Rumah Pak Rete di sana.
Suasana masuk rumah saya.
Habis ini malah jam berapa ini tuh?
Rada muringkak ini kenapa ya bulu kuduk berdiri?
Saya juga merinding.
Biasanya kalau gini tuh ada apa?
Temen kamu itu gimana?
Pak RT aja, Pak RT.
Nabut ke urang.
Sesama badut ngobrol.
Atuh. Oh, jangan saya masa.
Pak RT.
Eh, itu tuh ada uang 5 ribuan.
Moal beunang diumbaran.
Sampah udah banyak.
Suara apaan ya?
Gak ada apa-apaan.
Perasaan ada yang jalan.
Tapi kok nggak ada apa-apa ya?
Suara apaan tuh?
Tarjo mantan napi yang sempat membuat heboh.
Dengan kasus perampokan uang 1 miliar.
Diketahui telah kabur dari penjara siang ini.
Baik Tarjo maupun uang curiannya.
Sampai saat ini belum ditemukan.
Bukannya patroli, malah santai di sini leha-leha.
Nyantai kayak di pantai.
Enak bener hidupmu ya.
Semuanya udah aman.
Perut, Bang, yang belum aman.
Perut aja dipikirin.
Yaudah sana patroli.
Kita udah patroli, Bang.
Beres pokoknya udah.
Ah, lu gimana sih?
Cakep ini nih komandan yang pengertian nih.
Tadi mau beli telur ya?
Gue sampai dia yang molor.
Gak ada hubungannya sama telur.
Gimana sih lu?
Makanan favorit aneh, Bang.
Mendingan gua ngejar bayangan dulu tuh.
Udah mau beliin kita telur.
Komandan yang baik nih.
itu udah udah
Lu kayak kongkong.
Banget gua.
Mada.
Dia adalah
Loh,
Kamu tuh ngagetin aja.
Hah? Kamu tuh ngapain di sini?
Pasti kamu itu ketinggalan pesta ya? Hah?
Kok kamu diem aja sih, tak ajak ngomong?
Malah dikacangin, ngeselin banget.
Nanti kamu tuh tak bawa ke pos.
Terus diinterogasi sama anak buahku baru tahu rasa.
Terus kamu tuh digelitikin.
Mau ngejawab apa mau dikritikin?
Poci, kamu tuh ngapain malam-malam malah keluyuran?
Hah? Mochi takut, Pa.
Takut sama apa?
Mochi capek dikejar-kejar terus sama hantu badut itu.
Aduh, hantu badut.
Tapi Mochi ngumpet di belakang Papa dulu ya.
Aduh, hantu badut, hantu badut.
Ih, Papa aneh.
Harusnya tuh Mochi yang di belakang, Pak. Eh, alah.
Aku.
Mochi, kamu kan itu anak papa.
Masih nurut sama papa ya?
Kamu tuh mesti ngalah sama yang tua.